Meski erupsi Gunung Agung masih terjadi, sejumlah wisatawan asing malah menikmati fenomena alam tersebut.
Mereka menjadikan erupsi Gunung Agung latar belakang untuk berfotoria.
Senin sore, Gunung Agung terlihat jelas dari Pura Besakih, Karangasem, Bali.
Beberapa kali gunung tertinggi di Bali ini kembali meletus dan mengeluarkan asap putih.
Melihat kondisi ini, sejumlah wisatawan malah mengabadikan fenomena alam tersebut dengan berfotoria.
Pablo, wisatawan asal Chile misalnya, mengaku tidak takut lantaran sudah terbiasa dengan situasi erupsi di negaranya yang lebih besar dibandingkan erupsi Gunung Agung saat ini.
Meski tidak seramai saat sebelum terjadi erupsi Gunung Agung, masih ada juga wisatawan yang datang ke Pura Besakih.

Afraid because we are from Chile, and in Chile we have earthquakes, we have
Of volcanoes, active volcanoes, and the other ones also, and tsunami.
jadi kita percaya bahwa di sini kita juga tahu bagaimana mengembalikan masalah ini
Wisatawan sendiri sekarang walaupun mengeluarkan asap yang berkunjung ke sini, dia tidak merasa tidak terpengaruh.
Ada juga turis-turis yang ke sini.
Kemungkinan dia menunggu untuk menunggu letusannya.
Untuk dia tuh ambil foto-foto untuk melihat letusannya.
Sengaja mencari momen itu, Pak, ya?
Sengaja mencari momen.